Presiden Joko Widodo tiba di gerbang tol Simpang Pematang.
Kilometer 240 di Desa Mulyagung, Kabupaten Mesuji, Lampung.
Pada pukul 13.30 Jumat siang.
Presiden yang didampingi sejumlah menteri.
Antara lain Menteri BUMN Erick Thohir dan Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono.
Langsung mendapatkan penjelasan mengenai jalan tol Trans Sumatera.
Presiden hadir di gerbang tol Simpang Pematang ini.
Untuk meresmikan jalan tol Sumatera.
Ruas Terbanggi Besar Simpang Pematang Kayu Agung sepanjang 189 km. Penandatanganan prasasti. Mohon berkenan mendampingi para Menteri Kabinet Indonesia.
Jalan tol yang menghubungkan Lampung dan Sumatera Selatan ini.
Dicatat sebagai jalan tol terpanjang di Indonesia oleh Museum Rekor Indonesia.
Ruas tol yang digarap PT Waskita Karya dan PT Hutama Karya ini terbagi dua ruas.
Ruas Terbanggi Besar Pematang Panggang sepanjang 112 km.
Dan ruas Pematang Panggang Kayu Agung.
Presiden berharap kehadiran tol ini dapat bermanfaat bagi kehidupan masyarakat di Sumatera.
Apa artinya jalan tol ini?
Artinya satu, penciptaan titik-titik pertumbuhan ekonomi baru.
Yang kedua, menciptakan perbaikan jaringan logistik yang lebih baik.
Diresmikannya jalan tol terpanjang di Indonesia ini disambut gembira pemerintah Provinsi Lampung.
Akan jadi percuma dibangunkan sebegini beratnya, sebegini panjangnya.
Kalau ruas yang selanjutnya nggak kita lanjutkan, kita selesaikan.
Maka komitmen provinsi memaksimalkan pembangunan yang jadi jalan provinsi.
Kemudian kita akan koordinasi dengan kabupaten.
Termasuk tadi sampaikan, misalkan Mbak Win sampaikan beberapa ruas dia.
Ya, kita akan prioritaskan kabupaten menyelesaikan beban-beban di ruas-ruas kabupaten.
Usai meresmikan jalan tol tersebut,
Jokowi melakukan peninjauan singkat di pintu gerbang tol Simpang Pematang.
Jokowi memastikan pemerintah akan terus membangun jalan tol Trans Sumatera.
Dari Lampung hingga Aceh sepanjang 2.700 km hingga 2000.